Juta rakyat Indonesia menggantungkan harapan pada 575 anggota DPR RI yang baru dilantik pada hari ini.
Sejumlah nama baru juga turut mewarnai komposisi wakil rakyat penghuni baru Gedung Nusantara.
Meski sebagian besar wajah dewan masih diisi oleh nama-nama politikus parlemen lama dengan segala catatan kinerjanya tentu saja.
Dan sejauh ini, apa kita bisa berharap perubahan signifikan akan dibawa oleh para anggota parlemen baru ini?
Sudah hadir di studio CNN Indonesia peneliti Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem, Fadli Ramadhanil.
Selamat siang, Mas Fadli. Siang, Mas.
Pertanyaan pertama yang mungkin, apakah kita bisa mengharapkan bahwa ini anggota dewan sudah dilantik 575 dan 130 sekian anggota DPD ini.
Bahwa mereka diharapkan akan membawa semangat baru.
Ya, kalau harusnya kita punya.
Harapan baru, Mas. Harusnya kita punya asa baru terhadap anggota DPR yang baru saja dilantik.
Tapi kalau dilihat komposisinya dan juga dikaitkan dengan bagaimana kinerja DPR selama 5 tahun terakhir.
Apalagi ada hal-hal yang sangat kontroversial dengan harapan masyarakat yang dilakukan oleh DPR di ujung masa jabatannya.
Tentu saja menurut saya justru yang lebih mengemuka sekarang adalah justru kekhawatiran sebetulnya.
Ada separuh dari jumlah anggota DPR yang menjabat di periode 2014-2019 kembali terpilih di periode ini yang baru 2019.
Nah, menurut saya sih sebagai sebuah bangsa yang kemudian sudah menjalankan sebuah proses pemilu dengan sangat panjang.
Dengan segala macam tantangannya dan akhirnya memilih anggota legislatif.
Tentu saja harusnya kita bisa berharap.
terhadap hal-hal yang mungkin bisa lebih baik di DPR periode ini.
Tapi menurut saya melihat profiling yang ada sekarang, membaca situasi politik yang ada sekarang.
Dan tren yang dilakukan oleh partai politik yang bagaimana kita bisa lihat sebulan 2 bulan terakhir.
Relasinya dengan presiden, relasi partai politik dan anggota DPR dengan pemilih.
Menurut saya agak sulit ya kita akan mendapatkan hasil yang signifikan dengan dipilihnya anggota DPR yang baru ini.
Lalu ketika akhirnya bahwa kita merasa bahwa kita cukup khawatir dengan bahwa dengan sejumlah pekerjaan yang harus mereka selesaikan.
Bisa mewakili rakyat, kemudian dengan sejumlah undang-undang yang harus mereka tentu.
Saja mereka punya target-target tertentu yang harus dilakukan selama masa periode sampai 2024 ini.
Apakah yang bisa kita lakukan gitu agar terus memantau mereka bahwa mereka bekerja on the track gitu? Mengingat
Seperti Mas Dani Fadli katakan tadi bahwa wajah-wajah lama yang tentu saja dari periode sebelumnya masih banyak pekerjaan bisa dikatakan bahwa.
Anggota DPR kemarin adalah anggota DPR dengan kinerja terburuk selama masa reformasi begitu.
Ya, memantau kinerja mereka adalah sebuah keniscayaan yang harus terus dilakukan oleh kita, civil society, teman-teman media.
Dan stakeholder yang lainnya yang bersinggungan baik langsung maupun tidak langsung dengan DPR.
Dan itu harus terus dilakukan tentu saja.
Orang yang dipilih melalui sebuah proses.
Proses pemilu dengan biaya yang sangat besar.
Kemudian membuat energi bangsa tersedot ke dalam sebuah proses pemilihan yang menimbulkan friksi yang sangat tajam.
Tentu saja kita harus mengawal orang yang sudah dipilih ini.
Nah, itu dari segi pemilih, dari segi masyarakat atau faktor eksternal lah di luar DPR.
Kita pasti akan terus mengawal, teman-teman media juga akan terus mengawal.
Kita juga akan terus memastikan dan mengkritik DPR kalau kemudian mereka tidak bekerja.
Sebagaimana tugas, fungsi, dan kewenangannya.
Tapi yang jauh lebih penting menurut saya, Mas.
Kita nanti bisa mengukur ya dalam rentang waktu 3 bulan awal menjabat anggota DPR ini.
Sejauh mana refleksi mereka sebagai wakil rakyat bisa berbenah dan menjawab pesimisme publik.
Menjawab kekecewaan publik yang terjadi selama DPR periode 2014.
Itu akan terlihat kok menurut saya di 100 hari pertama.
Misalnya dalam proses pemilihan pimpinan yang sebentar lagi akan dilaksanakan.
banyak yang dilakukan
Nah, nanti juga akan kita lihat mereka dalam menyusun prolegnas misalnya.
Itu akan terlihat apa sebetulnya cetak biru DPR periode 2019-2024 ini khusus dalam fungsi legislasi.
Nah, kalau kita lihat dalam konteks fungsi legislasi, periode 2014-2019 ini kan salah satu yang terburuk. Terburuk.
Bahkan yang sangat miris itu menurut saya Komisi 6 ya.
Komisi yang membidangi bidang koperasi, usaha kecil menengah.
Selama 5 tahun tak satu pun menghasilkan undang-undang.
Dan meskipun pembahasan bersama dengan pemerintah.
Tapi fungsi dewan yang memegang kekuasaan membentuk undang-undang.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Dasar, ini jelas sangat mengecewakan.
Nah, ini yang menurut saya respon awal ya, apa impresi pertama lah paling tidak.
Kita nanti akan lihat apakah ada refleksi perbaikan di tubuh dewan periode 2019-2024 ini.
Kalau saya tadi sudah saya katakan di awal.
Meskipun menyisakan harapan perbaikan, harusnya ada harapan.
Tapi saya pesimis sih kalau ini akan memberikan sebuah perubahan yang signifikan.
Tetapi sebagai civil society, sebagai pemilih, sebagai warga negara,
Menjaga, mengkritisi, mengawal mereka, mengingatkan mereka untuk tetap on the track.
Sebagaimana fungsi kedewanan itu adalah sebuah keniscayaan yang pasti akan terus kita lakukan.
Nah, kalau kita dalam waktu kita harus bisa seperti Mas Fadli katakan tadi.
Kita bisa melihat selama 100 hari masa kerja mereka selama ini.
Refleksi mereka bagaimana melihatnya.
Lalu kalau kita lihat dari periode-periode sebelumnya.
Selama 100 hari kerja ini mungkin lebih banyak seperti Mas Bali katakan tadi.
Pesimistis kita gitu sebagai pemilih dan sebagainya.
Ternyata 100 hari mereka tidak mampu untuk merefleksikan segala sesuatunya.
Yang kita penuh berharap, kita penuh harapan, kita penuh.
Kita bertumpu pada apa yang mereka bisa mewakili pada rakyat.
Ternyata mereka nggak bisa kita lihat dalam 100 hari masa kerja itu. Gitu.
Ya, fungsi DPR itu kan ada tiga, fungsi legislasi,
Itu kewenangan mereka dalam membentuk undang-undang bersama dengan presiden.
Kemudian fungsi anggaran, dan ketiga fungsi pengawasan.
Fungsi legislasi dan fungsi pengawasan itu dua hal yang menurut saya bisa kita lihat impresi awalnya.
Di tahap-tahap awal DPR periode 2019-2024 ini bekerja.
Kalau fungsi anggaran kan nanti sudah terlewati.
Tapi 3 bulan awal paling tidak sampai akhir tahun.
Atau sampai awal tahun 2000.
Nanti kita akan bisa lihat bagaimana kemudian mereka menyusun program legislasi nasional.
Apakah mereka kembali menyusun prolegnas yang sangat ambisius?
Kalau kita perhatikan di DPR periode sebelumnya 2014-2019 itu.
Ada 200 lebih prolegnas yang masuk dalam produk legislasi nasional jangka waktu 5 tahun.
Sementara data Formapi mengatakan hanya 84 yang kemudian berhasil disahkan menjadi undang-undang.
Dan 84 itu pun sebagian besarnya adalah undang-undang kumulatif terbuka ya.
Pengesahan APBN, pengesahan perjanjian internasional, pengesahan perpu, pencabutan undang-undang, dan lain sebagainya.
Nah, ini tentu hal yang mengecewakan.
Publik punya impresi yang sangat negatif atau kesan akhir yang sangat negatif dari Dewan periode 2014.
Nah, dewan yang baru saja dilantik beberapa jam yang lalu.
Itu mereka harus punya keinginan, harus punya tekad untuk memperbaiki.

Nah, bagaimana mereka bisa melakukan dengan dua fungsi tadi menurut saya.
Fungsi legislasi, nanti kita akan lihat bagaimana mereka menyusun prolegnas.
Harusnya mereka menyusun prolegnas yang betul-betul merupakan sebuah refleksi perbaikan dan kebutuhan legislasi Indonesia 5 tahun ke depan.
Dan jumlahnya tidak perlu terlalu ambisius, tapi adalah jumlah yang cukup rasional, tapi betul-betul dibahas secara mendalam.
Betul-betul menggunakan dan memenuhi.
Prinsip aspiratif dibahas secara terbuka.
Dan yang kedua, dalam fungsi pengawasan nanti kita bisa melihat bagaimana mereka menjalankan fungsi pengawasannya terhadap kerja-kerja pemerintah.
Nah, ini yang menurut saya bisa kita lihat dalam 3 bulan awal ya kinerja dewan ini.
Dan tentu saja sekali lagi kita tetap ada menyisakan harapan lah bahwa periode yang baru.
periode anggota dewan yang baru dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
periode anggota dewan yang baru dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat

Ditambah, Mas, ada 575 anggota DPR sekarang, sebelumnya hanya 500.
Betul-betul bisa menjadi representasi dari 260 juta lebih warga negara Indonesia.
Tapi dari sejumlah anggota baru atau dari sekitar 40-an persen anggota yang wajah baru ini,
Apakah kita cukup optimistis bahwa mereka mampu menggerakkan orang-orang lama?
Mengubah, paling tidak ada kata-kata sedikit mengubah perilaku orang-orang lama ini.
Agar mereka tidak terlalu ambisius dalam bikin prolegnas dan sebagainya itu.
Ada 200 lebih anggota DPR yang baru dan tentu saja ini diharapkan bisa memberikan warna baru lah.
Dari bagaimana tugas-tugas kedewanan, dari tiga fungsi yang mereka miliki, legislasi, anggaran, dan pengawasan.
Nah, tapi yang jauh lebih penting sebetulnya yang perlu dipahami juga oleh kita bersama adalah.
Bagaimana relasi antara anggota dewan, person anggota dewannya dengan partai politik.
Sebagai pemilik kursi sejatinya di DPR.
Relasi ini yang sebetulnya selama ini yang membuat anggota DPR, person-person anggota DPR itu.
Tidak bisa bergerak secara lebih fleksibel.
Lebih leluasa begitu ya?
Leluasa dan tidak sepenuhnya mencerminkan keinginan konstituen.
Karena ada kepentingan partai politik yang kemudian mereka tidak bisa mengelak terhadap kepentingan pragmatis dan kepentingan jangka pendek partai.
Kepentingan jangka pendek partai, kepentingan siapa?
Kepentingan elit partai.
Bisa jadi hanya kepentingan dua atau tiga orang di internal partai yang punya pengaruh luar biasa.
Yang mempengaruhi keputusan-keputusan strategis partai.
Nah, ini yang menurut saya menjadi tantangan bagi setiap anggota dewan.
Anggota dewan di pemilu kita, anggota dewan yang kita miliki itu kan mereka dicalonkan oleh partai.
Dan kemudian dipilih oleh rakyat.
Jadi membuat mereka, kalau bahasa saya itu membuat mereka harus bersetia kepada dua pihak.
Partai yang mencalonkan mereka, karena tidak mungkin dia jadi anggota DPR kalau tidak dicalonkan partai.
Yang kedua, dia harus bersetia kepada konstituennya, karena konstituen lah yang memilih mereka.
Nah, dua hal ini yang kemudian harus diciptakan keseimbangannya.
Tetapi kondisi sekarang memang partai politik kita masih belum demokratis dalam pengambilan keputusan.
Hanya sosok sosok tertentu saja atau aktor aktor kunci saja yang kemudian mendrive sikap sikap partai di parlemen.
Yang ini membuat anggota DPR.
Person person anggota DPR meskipun itu dia baru, meskipun itu dia sebelumnya punya idealisme.
Sulit untuk bisa bergerak lebih liar dalam proses ketugas-tugas kedewanan.
Liar dalam tanda petik ya, mengakomodasi kepentingan publik, membaca situasi.
Dengan ide-ide, pemikiran-pemikiran dan hal-hal lainnya itu. Oke.
Mas Fadli, perbincangan kita masih akan kita lanjutkan lagi, namun kita break terlebih dahulu.
Dan CNN Indonesia program spesial pelantikan DPR DPD periode 2019-2024 akan kembali usai jeda berikut ini.
Dan kita lanjutkan kembali dialog bersama peneliti Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem,
Fadli Ramadhanil. Mas Fadli, tadi peta komposisi tadi sempat disebutkan meskipun ini masih kabar yang belum apa namanya.
Belum bisa dipastikan karena baru nanti malam pemilihannya.
Puan Maharani, kemudian Aziz Samsudin, kemudian Rahmat Gobel gitu ya, Sufmi Dasko gitu dan sebagainya.
Kalau Mas lihat dari susunan orang-orang ini.
Apakah ini nanti bisa membawa perubahan begitu dalam DPR yang notabene yang kemarin masih menyisakan sejumlah pekerjaan rumah yang cukup banyak untuk anggota DPR yang baru sekarang ini?
Pertama, ada dua hal yang kemudian menjadi tugas penting dari pimpinan DPR.
Satu, dia adalah corong lembaga parlemen dalam banyak isu perdebatan yang kemudian mewakili lembaga DPR, termasuk juga cerminan lembaga parlemen ke dunia internasional.
Itu fungsi yang penting dimiliki oleh seorang pimpinan DPR.
Nah, yang kedua, tugas pentingnya adalah dalam proses memimpin sidang untuk proses pengambilan keputusan keputusan di parlemen.
Jadi orang yang kemudian bisa memimpin persidangan dengan baik, kemudian mengakomodir banyak perdebatan di parlemen.
Banyak perdebatan di parlemen, memfasilitasi banyak diskursus di parlemen, tentu itu adalah sebuah peran yang sangat sentral sebetulnya.
Oke, maaf saya potong sebentar.
Kalau misalnya Puan menduduki posisi sebagai ketua DPR, apakah kita bisa berharap bahwa dia akan mampu mengendalikan suasana ketika akhirnya memimpin sidang dan sebagainya?
Mengingat bahwa selama ini, selama menduduki jabatan Menko, begitu Puan lebih banyak kurang menunjukkan kinerja baiknya begitu.
Ya, harusnya mau tidak mau seorang ketua DPR tentu harus memiliki kemampuan komunikasi politik yang begitu luas.
Tidak hanya sesama anggota DPR, tidak hanya sesama fraksi, tapi juga kepada media, kepada masyarakat, kepada dunia internasional, termasuk juga kepada pemerintah tentunya.
Karena yang akan lebih banyak berperan ya dalam relasi antara lembaga legislatif dan lembaga eksekutif tentu nanti pimpinan sebagai orang yang menjadi jangkar masing-masing lembaga negara.
Nah, tantangannya bagi DPR yang nanti akan memiliki ketua yang baru, tentu saja dia harus punya pimpinan yang jauh lebih luas.
Lebih fleksibel, lebih punya kemampuan untuk memimpin persidangan, memfasilitasi perdebatan, hujan interupsi, dan lain sebagainya.
Dan dari nama-nama yang beredar itu menurut saya tentu saja kita harus melihat ini sebagai sebuah cerminan awal wajah parlemen ke depan ya.
Bagaimana nanti relasi antara parlemen dengan media massa, relasi parlemen dengan publik, relasi parlemen dengan pemerintah, dan juga yang paling penting adalah wajah parlemen di dunia internasional.
antara prakter yang diperhatikan era era leben elo dan kebanyakan yang oleh pemerintah
Dari komposisi 5 calon pimpinan DPR ini?
Ya, ini kan semua orang yang sudah lama ya, wajah lama dalam pentas politik.

Bagi lembaga DPR. Nah, ini yang menurut saya.
wajah lama dalam pentas politik nasional
Fasilitasi banyak kepentingan di DPR.
Kemudian relasinya dengan presiden dan komunikasinya dengan publik tidak baik.
Tentu saja itu akan menjadi tendangan balik kepada DPR sebagai lembaga representasi rakyat.
Soal komunikasi juga.
Periode yang lalu ada beberapa produk undang-undang yang kemarin rencananya akan disahkan tapi ternyata mengundang polemik di masyarakat yang sampai saat ini juga masih belum disahkan.
Dan rencananya mungkin bisa jadi akan dibahas untuk dalam masa 5 tahun ke depan ini.
Yang sempat sudah pemerintah setuju, DPR setuju, namun akhirnya untuk sementara ditunda pengesahan dan sebagainya.
Nah, apakah dalam jangka waktu 5 tahun ini masih ada kemungkinan bahwa penolakan-penolakan semacam itu masih terus berlangsung?
Padahal ada kemungkinan juga DPR dan pemerintah kembali membahas permasalahan ini agar melengkapi dan juga mungkin akan memperbaiki RKUHP dan sejumlah undang-undang yang kontroversial ini.
Ya, ada 5 undang-undang ya.
Lima atau empat undang-undang yang kemudian.
Ditunda pembahasannya di tengah keinginan yang kuat baik dari DPR maupun dari Presiden untuk mengesahkannya.
Padahal ada arus penolakan yang sangat luar biasa dari publik.
Nah, harusnya kan logiknya DPR sebagai wakil rakyat bekerja sesuai dengan apa yang diinginkan oleh yang memilihnya.
Apa yang diinginkan oleh pemilihnya.
Ketika pemilihnya menolak, DPR-nya mengesahkan rancangan beberapa undang-undang yang kemudian akhirnya memang ditunda.
Apa proses pembahasannya.
Harusnya yang dijadikan pedoman adalah penolakan dari pemilih itu.
Termasuk juga oleh presiden.
Nah, soal RKUHP, Undang-Undang Pemasyarakatan, Undang-Undang Minerba, Undang-Undang Pertanahan ya, yang kemudian ditunda.
Menurut saya hampir pasti itu akan dibahas kembali oleh DPR yang baru.
Karena sudah ada pasal carry over kan di dalam Undang-Undang 12 tahun 2011 itu.
Di mana ada ketentuan yang kemudian membuka.
Ruang pembahasan.
Undang-undang yang sempat terputus karena adanya peralihan masa jabatan.
Anggota DPR yang lama dengan anggota DPR yang baru itu bisa langsung dilanjutkan tanpa kemudian memulai pembahasan dari awal.
Nah, ini adalah ujian pertama bagi anggota DPR periode 2019.
Ini adalah impresi pertama yang akan diberikan kepada publik.
Membahas undang-undang pemasyarakatan, RKUHP, undang-undang pertanahan, undang-undang minerba, silakan saja.
Tidak ada yang kemudian menolak adanya perubahan.
Tapi perubahan yang seperti apa dulu yang akan mereka buat?
Kalau kemudian yang dilakukan oleh DPR periode 2019 dan 2024 hanya kemudian mengakomodasi kepentingan-kepentingan pemodal.
Kepentingan investor, kepentingan orang-orang yang kemudian punya keinginan yang kuat bagaimana.
Pemberlakuan undang-undang itu memberikan keuntungan secara ekonomi kepada mereka.
Menurut saya DPR 2019-2024 ini bisa wassalam dari awal.
Nah, tetapi sebaliknya.
Kalau kemudian mereka membahas undang undang yang sempat ditunda itu.
Dengan kemudian membuka diskursus publik yang jauh lebih luas.
Meminta masukan yang jauh lebih komprehensif.
Membahas dari banyak aspek.
Kemudian membahasnya secara terbuka, aspiratif, dan transparan.
Saya kira publik akan memberikan impresi yang positif.
kesan awalnya akan positif kepada dpr dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Tapi kalau kemudian penundaan kemarin itu hanya memenuhi keinginan jangka pendek.
Karena adanya penolakan yang luar biasa oleh puluhan ribu mahasiswa.
Di banyak provinsi di Indonesia.
Menurut saya kita juga tidak akan bisa berharap banyak kepada DPR ini.
Jadi sekali lagi kuncinya menurut saya.
Bagaimana sikap DPR yang baru terhadap beberapa undang-undang yang ditunda?
Dan pembahasannya apakah tetap tertutup, tetap eksklusif?
Tidak kemudian mengundang perdebatan yang jauh lebih luas.
Melihat aspek aspek yang kemudian harusnya dipertimbangkan.
Aspek sosial, aspek politis, dan lain-lain.
Tentu saja ini akan bisa memberikan dampak yang sangat kuat.
Terhadap kesan awal publik pada DPR yang baru.
Oke, kalau Mas Fadli lihat bahwa untuk apa namanya mereka membahas undang-undang yang kontroversi tersebut.
Untuk masa jabatan sekarang, apakah Mas lihat masih ada?
Masih akan ada dalam beberapa hari kebelakangan ini penolakan penolakan.
Sejumlah aksi-aksi penolakan meskipun kalau kita lihat.
ya nama mereka tentu saja mereka akan memiliki kesempatan untuk menolakan
Belum bekerja dalam beberapa hari ini gitu.
Ya, pesan penolakan yang paling penting itu kalau kita lihat dari beberapa demonstrasi.
Yang dilakukan oleh mahasiswa adalah soal keinginan untuk segera diterbitkannya Perpu tentang KPK. Undang-Undang KPK.
Perpu untuk kemudian membatalkan revisi Undang-Undang KPK yang isinya adalah membunuh lembaga KPK.
Nah, DPR yang baru juga akan dilihat nanti keberpihakannya apakah kepada pemilih.
Kepada konstituennya, atau justru berpihak dan bekerja untuk.
Hal yang lain.
Kalau kemudian nanti presiden jadi menerbitkan perpu.
Harusnya kalau memang DPR periode 2019-2024 ini bekerja untuk rakyat.
Perpu itu harus disetujui.
Karena Perpu yang kemudian didesak oleh masyarakat sekarang untuk membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Itu adalah desakan dari puluhan ribu orang.
Apa yang dilakukan oleh mahasiswa dalam beberapa minggu terakhir ini.
Kan adalah cerminan dari kekecewaan publik terhadap kerja kerja legislasi DPR dan pemerintah.
Yang kemudian merevisi Undang-Undang.

Lembaga Komisi Anti Korupsi.
Nah, makanya ketika presiden menerbitkan perpu.
Dan menurut saya Presiden tidak perlu ragu untuk menerbitkan Perpu.
Dan ini akan jadi ujian awal bagi DPR 2019.
Karena Perpu yang kemudian dikeluarkan oleh Presiden yang membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Itu nanti akan dimintakan persetujuannya kepada DPR.
Nah, harusnya kalau memang DPR periode 2019.
Seperti yang tadi disampaikan oleh beberapa anggota dewan yang baru itu.
Ingin bekerja untuk rakyat.
Ingin kemudian memperbaiki kepercayaan publik terhadap parlemen.
Ingin mendengar aspirasi rakyat.
Perpu itu harus disetujui.
Kalau kemudian perpu yang dikeluarkan presiden itu ditolak.
Artinya bohong semua.
Keinginan untuk kemudian mengakomodir kepentingan rakyat.
Mendengarkan suara rakyat itu adalah sebuah kebohongan besar.
Tapi kalau kita lihat dengan komposisi banyak orang-orang lama yang masih duduk di
Kemungkinan bahwa DPR ini akan menerima
Perpu ini cukup besar begitu.
Ya, ini kan ada hampir 50-50 angkanya, Mas.
Tapi menurut saya tidak akan mungkin.
Kalkulasi itu bisa diwujudkan secara letterleh atau secara sederhana.
Karena sekali lagi mereka akan di-drive oleh partai politik.
Justru yang perlu dilihat itu adalah framing sikap masing-masing partai politik.
Ada 9 partai politik sekarang di parlemen.
Dan beberapa minggu terakhir kan kita sudah lihat.
Bahkan partai politik pendukung Presiden Joko Widodo pun
Partai PDIP itu sudah mengatakan narasi yang negatif terhadap.
Perpu yang akan dikeluarkan presiden.
Termasuk juga Nasdem, termasuk juga beberapa partai politik yang lain.
Nah, ini menurut saya akan jadi test case awal.
Bagi DPR periode yang baru.
Tapi nanti kita akan lihat bagaimana kemudian.
Sikap masing-masing fraksi partai.
Bisa kemudian meneguhkan prinsipnya.
Di mana anggota-anggota DPR yang baru ini.
Ingin bekerja untuk kepentingan konstituennya.
Mendengarkan suara masyarakat secara jauh lebih luas.
Dan memperbaiki kepercayaan publik terhadap parlemen.
Harusnya ada pergeseran sikap terkait dengan.
Fraksi-fraksi yang menolak Perpu KPK itu.
Kalau hampir seluruh provinsi di Indonesia.
Puluhan ribu mahasiswa kemudian menyatakan.
Tidak setuju terhadap revisi undang-undang KPK.
Lalu mereka bekerja untuk siapa?
Nah, kan ini yang menjadi pertanyaan sederhananya.
Kalau kemudian mereka hanya bekerja untuk kepentingan.
Elit politik di sekitaran mereka.
Ini tentu mengecewakan.
Karena yang memilih mereka bukan elit politik itu.
Memang elit politik yang menentukan mereka bisa dicalonkan atau tidak.
Tapi untuk mengantarkan mereka menjadi anggota dewan.
Pemilik kuasanya adalah rakyat sebagai pemilik kedaulatan yang sah.
Mas Waldi, perbincangan akan kita lanjutkan kembali.
Dan CNN Indonesia program spesial pelantikan DPR DPD.
Periode 2019-2024 akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, kalau dari cuplikan Suara Rakyat tentang DPR tadi.
Kita lebih banyak melihat bahwa.
Banyak masyarakat atau sebagian besar masyarakat.
Cukup pesimistis dengan anggota dewan.
Dari setiap kali ada pelantikan anggota dewan.
Sikap masyarakat selalu pesimistis terhadap anggota dewan.
Mengapa masyarakat bisa melihat?
Selalu bersikap pesimistis bahwa anggota dewan akan selalu membawa.
Perubahan yang terbaik buat bangsa dan sebagainya, Mas.
Ya, berkaca dari DPR periode sebelumnya itu.
Ini kan soal integritas sebetulnya, Mas.
Anggotanya yang pertama kali ditangkap KPK itu persis 1 tahun setelah dilantik.
Atau satu tahun setelah pemilu ya.
Satu tahun setelah pemilu, itu pada April 2015.
Salah satu anggota DPR dari PDIP ditangkap KPK.
Belum satu tahun menjadi anggota dewan sudah ditangkap KPK.
Kemudian Oktober 2015 ada lagi ditangkap KPK.
Nah, ini tentu saja menjadi salah satu refleksi bagi masyarakat.
Bahwa ternyata anggota DPR yang baru saja dipilih secara pemilihan langsung.
Berjanji akan mengubah nasib masyarakat.
Ternyata tidak membuktikan janji itu.
Nah, tentu saja pesimistis itu memang menjadi cerminan.
Apa yang sudah terjadi di masa masa sebelumnya.
Bahkan DPR periode 2014-2019 itu kan buruk sekali.
Di mana ketuanya Setia Novanto itu kan menjadi tersangka KPK.
Dengan segala macam drama yang terjadi ya.
Sempat kemudian melakukan pra peradilan dua kali.
Kemudian pura pura sakit di sidang.
Kemudian pura-pura tabrakan dan lain-lain.
Itu yang membuat semakin buruknya kepercayaan publik kepada lembaga.
DPR.

Pesimisme publik terhadap anggota dewan yang baru.
Ya karena itu sebagai sebuah cerminan apa yang telah terjadi selama ini.
Bagaimana kemudian kinerja dewan tidak maksimal?
Di mana dalam rentang waktu 5 tahun.
Hanya mampu menghasilkan 84 undang-undang.
Dan itu pun bagian besarnya adalah undang undang kumulatif terbuka.
Nah, kita nanti akan lihat ya.
Bagaimana DPR periode 2019-2024 ini bekerja.
Kita berharap bahwa rekor kurang dari satu tahun.
Setelah disumpah pada periode dua ribu.
Kemudian ditangkap KPK.
Itu tidak terjadi lagi di dalam periode 2019.
Kalau bisa memang anggota dewan itu tidak perlu yang kemudian ada yang ditangkap KPK.
Kemudian menerima suap dan lain-lain.
Karena harusnya mereka bekerja fokus saja untuk kepentingan konstituennya.
Dan kemudian tentu saja sesuai dengan program dan amanat partai politik.
Nah, PR terbesar sebetulnya adalah soal.
Mendemokratiskan mekanisme pengambilan keputusan di partai.
Partai kemudian tidak boleh lagi pengambilan keputusannya sangat sentralistik.
Tapi betul-betul harus diambil secara demokratis.
Sesuai dengan kebutuhan kebutuhan dan apa yang disuarakan oleh pemilih.
Itu yang paling penting menurut saya.
Tantangan terberat dari masing-masing anggota DPR itu sebetulnya.
Kalau apa tadi yang dibilang oleh anggota DPR termuda itu.
Dia akan memperbaiki citra parlemen.
Dia akan bekerja cepat.
Itu tidak akan berarti apa-apa.
Kalau partainya tidak punya semangat yang sama juga.
Atau partainya bergerak ke pendulum yang lain.
Itu akan jadi percuma.
Nah, tentu saja koreksi terhadap person to person anggota dewan menjadi penting.
Kalau kita memperhatikan personal masing masing anggota dewan.
Karena mereka memang dipilih langsung oleh rakyat.
Tapi memperbaiki partai politik ya.
Memperbaiki dan mendemokratiskan partai politik untuk tugas-tugas dan fungsi-fungsi strategisnya.
Itu juga jauh lebih penting.
Dan partai politik sejauh ini itu belum mau untuk melakukan itu.
Di dalam prolegnas.
Itu sudah ada rancangan undang undang partai politik.
Agar kemudian partai diperbaiki.
Kita tidak ada yang anti partai.
Karena partai adalah entitas utama dalam demokrasi.
Tapi partai harus ditemani untuk memperbaiki dirinya.
Dan kita mau menemani itu.
Paling tidak untuk dua hal lah.
Mekanisme rekrutmen dan kaderisasi partai untuk proses pemilu.
Dan yang kedua soal tata kelola dan transparansi keuangan partai politik.
Kenapa sekarang partai terasa hanya dimiliki
Oleh satu atau dua orang saja, Mas.
Karena orang-orang itu yang kemudian menghidupi partai.
Mereka yang mengeluarkan uang.
Mereka yang menyiapkan sumber daya.
Pundi-pundinya berasal dari satu orang itu?
Satu orang atau dua orang saja.
Makanya bagaimana kita mau berharap.
Pengambilan keputusan partai bisa dilakukan secara demokratis.
Sesuai dengan kepentingan dan apa yang dimaui oleh konstituen.
Kalau kemudian itu tidak sesuai dengan kepentingan si pemilik partai.
Dalam tanda petik ya.
Nah, ini yang menjadi tantangan terus.
Sebetulnya bagi parlemen kita.
Sepanjang kita belum memperbaiki institusi partai politik.
Ini akan jadi sangat berat menurut saya.
Nah, kalau komitmen-komitmen anggota dewannya bolehlah.
Kita mungkin bisa melihat semangatnya.
Kita bisa melihat kepercayaan dirinya.
Kita bisa melihat harapan yang mereka ingin tunjukkan kepada pemilih.
Kepada kita semua.
Itu patut sedikit dihargai lah.
Tapi kalau kemudian partai politiknya belum mau berbenah.
Menurut saya akan tetap berat ya.
Kalau kemudian periode 2019-2024 masih seperti ini.
Oke, berarti selama segala macam keputusan itu masih menjadi sentralistik partai.
Sensitivitas anggota dewan terhadap anti korupsi misalnya.
Itu sama sekali nggak ada.
Kalau kemudian dia tidak punya keberanian untuk melawan keputusan partainya.
Apalagi nanti dalam proses pengambilan sikap terbuka.
Misalnya dalam voting di DPR dan lain sebagainya.
Karena tantangannya kan nanti dipecat partai.
Dipecat partai, diberhentikan jadi anggota dewan.
Dan ancaman partai kan itu selama ini kepada setiap anggota dewan.
Dan kita sudah sering mendengar.
Kenapa tiba-tiba seorang anggota dewan dari fraksi partai politik tertentu
Yang kita tahu sikapnya terhadap satu isu anti korupsi.
Misalnya selama ini pro terhadap pemberantasan korupsi.
Ingin menguatkan KPK dan lain-lain.
Tiba-tiba di dalam proses pengambilan keputusan di parlemen.
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena partai maunya berseberangan dengan si.
Sikap dan keinginan dia pribadi selama ini.
Dan dia tidak bisa melakukan apa-apa.
Nah, ini yang kemudian harus diperbaiki.
Mekanisme pengambilan keputusan partai.
Kalau itu pengambilan keputusan terbuka.
Ya silakan saja melakukan konsensus.
Tapi konsensus yang tentu sandarannya adalah kepentingan dan mau kebutuhan pemilih.
Apa yang diinginkan konstituen?
Kebutuhan negara apa?
Nah, tidak kemudian kepentingan jangka pendek dan kepentingan segelintir orang saja.
Yang kemudian dikorbankan untuk.
Memaksa setiap anggota dewan memiliki sikap yang sama.
Ya meskipun ya.
Kursi yang dimiliki anggota dewan itu kan sebetulnya punya partai.
Tapi pemilih, masyarakat, warga negara.
Punya saham yang jauh lebih besar karena mereka lah kemudian yang memberikan suara itu.
Jadi ini yang menurut saya harus diperbaiki.
Dan kalau memang DPR 2019 2024 seperti yang tadi dikatakan ya.
Ingin berbenah diri, ingin memperbaiki kepercayaan masyarakat.
Ujian pertamanya adalah Perpu KPK.
Dan yang kedua, sejauh mana komitmen mereka untuk mulai membahas segera paket undang-undang politik.
Yang itu akan membuat kerja-kerja dewan, kerja-kerja transisi pemerintahan akan lebih baik.
Ada undang-undang pemilu yang harus segera dibahas juga.
Undang-undang pilkada dan undang-undang partai politik itu sendiri.
Dan sudah banyak sekali gagasan, narasi-narasi, dan masukan-masukan yang diberikan oleh civil society.
Oleh kampus, pakar, ahli, dan lain sebagainya.
Tinggal kemudian bagaimana memformulasikan itu.
Untuk diambil dalam kebijakan legislasi.
Ini ujian pertamanya.
Kalau kemudian yang diambil adalah produk produk perundang undangan yang kemudian melindungi kepentingan tertentu.
Melindungi kepentingan investor, pemodal, dan itu merugikan masyarakat banyak.
Menurut saya DPR periode 2019-2024 akan lagi berhadapan dengan masyarakat.
Apakah cukup susah gitu bagi anggota-anggota dewan yang mungkin lebih mendukung pemberantasan anti korupsi dan sebagainya?
Ketika.
Keputusan itu.
Lebih pada sentralistik dari partai gitu.
Mereka mampu mendorong partai itu untuk bisa menerima aspirasi dari orang-orang yang mungkin berseberangan dengan keputusan partai.
Ya, harusnya kan ruang itu terbuka dalam proses konsensus musyawarah pengambilan keputusan sikap fraksi.
Sikap partai politik.
Dan yang paling tahu terhadap apa yang seharusnya dibutuhkan oleh masyarakat.
Oleh pemilih kan anggota DPR.
Karena mereka yang melakukan penampungan aspirasi.
Mereka yang turun kepada konstituen.
Mereka yang paling tahu sebetulnya.
Dan semua mereka kan membaca situasi keinginan masyarakat apa.
Nah, sayangnya diskursus itu kan yang ditutup rapat-rapat oleh elit partai politik.
Kalau elit partai politik ketum maunya A, ya A.
Kan semuanya lebih banyak apa kata ibu dan apa kata bapak kan.
Nah, ini yang kemudian menjadi tantangan terbesar bagi setiap anggota DPR.
Tidak ada ruang untuk membuka.

Perdebatan mungkin saja terbuka.
Ada banyak diskursus yang berkembang.
Tapi kalau kemudian ada keputusan.
Keinginan dari ketua umum partai tidak seperti itu, ya semuanya bubar.
Nah, ini yang menurut saya harusnya diperbaiki oleh organisasi partai.
Mekanisme pengambilan keputusan harus demokratis.
Agar partai tidak terasa dimiliki oleh satu atau dua orang saja.
Oke, berarti intinya adalah sekarang kita menantikan gebrakan-gebrakan dari anggota DPR baru ini.
Bagaimana mereka bisa.
Menyuarakan aspirasi rakyat.
Bisa menghasilkan undang-undang yang tidak kontroversial.
Dan juga menyelesaikan sejumlah pekerjaan rumah yang disisakan oleh anggota dewan sebelumnya.
Baik, terima kasih Mas Fadli sudah bergabung bersama program spesial kali ini.
Dan CNN Indonesia program spesial pelantikan DPR DPD periode 2019.
Akan kembali saat lagi bersama rekan saya, Lady Malino.